Setelah berunding selama 8 tahun, Indonesia akhirnya menaikkan perjanjian dagang bersama negara-negara European Free Trade Association atau EFTA.
Melalui penandatanganan Indonesia EFTA Comprehensive Economic Partnership Agreement atau EECPA bersama empat negara Eropa.
Indonesia akan memperoleh peningkatan akses perdagangan.
Swiss, Liechtenstein, Norwegia, dan Islandia merupakan empat negara yang bergabung dalam EFTA.
Melalui perjanjian dagang ini, Indonesia dan EFTA menyepakati kerjasama dan pengembangan kapasitas di bidang ekspor, pariwisata, UMKM, kakao, hingga kelapa sawit.
Beberapa sektor utama seperti produk perikanan, industri, dan pertanian menjadi fokus sektor utama dalam perjanjian dagang.
Badan Pusat Statistik mencatat negara-negara EFTA menjadi negara tujuan ekspor non-migas terbesar ke-23 serta menjadi negara asal impor non-migas terbesar ke-25 bagi Indonesia. Sambil berjalan itu, kita juga meminta mereka.

Komoditi, menjadi nilai, bukan komoditi, menjadi nilai lebih dari mereka.
Tetapi akhirnya mereka bisa menyetujui karena kalau tidak, siapa yang akan mempromosikan produk mereka?